Rambutnya gimbal. Untung aja udah jatuh tuh ke jurang. Hah? Dia jatuh dari langit.
Kenapa bisa turun di sini?
Mungkin dia terpeleset waktu mau ke kayangan.
Bajunya udah ganti.
Mungkin mengikuti musim.
Cepetan, cepetan diangkat.
Kayaknya Revi suka banget deh sama si siapa tuh.
Cewek Tarzan nggak jelas itu tuh.
Kayaknya gue harus mirip sama dia juga kali ya.
Ya, Tenang nih. Awas.
Supaya nggak turun.
Pai, kali ini kita nggak boleh gagal lagi.
Pasti cewek Tarsan suka sama pete ini.
Jangankan cewek Tarsan.
Gua juga suka sama pete.
Apalagi dibakar dan pakai sambal.
Kalau lu makan pete ini, gua kasih racun.
Oh, lu punya niat jelek sama gue.
Mau bunuh gue?
Lu mau makan sendiri.
Udah, sekarang kita ngumpet.
Dia belum sadar juga.
Bidadari, sudah.
Bidadari, makan yang banyak.
Iya, makan yang banyak, makan.
Bidadari, apa kamu mau dijadikan pemimpin suku kami?
Iya.
Pemimpin suku kami.
Itu ya? Ah, gue juga suka pete ah, biar Evi jatuh cinta sama gue.
Ngikutin gue, lu kesel.
Mereka kok bawa karung?
Jangan-jangan mereka habis berburu.
Hah? Berburu cewek Tarzan?
Oh, jangan gerak-gerak dong.
Juga ya lo.
Siapa dulu dong idenya?
Hari ini emang ide lo bagus.
Aduh, berat banget lo nih.
Tambah berat lo.
Jangan-jangan ini cewek Tarzan beranak dalam karung.
Lo jangan tarik-tarik.
Apa?
Sakit tahu.
Ngerjain gua terus lo.
Ntar salah tangkep lu.
Ya bukan cewek Tarzan.
Tunggu, jangan lari.
Kayaknya di sana.
Ini kenapa diikat lagi?
Kok lu sih bukannya Revi?
Kok Kak Irfan sih?
Ngapain sih pakai baju gini?
Calon istri adik gue.
Dan dia adalah akan jadi penolong keluarga gua.
Gue harus baik sama dia.
Semuanya tuh gara-gara si siapa tuh?
cewek aneh yang gak penting itu tuh
Yang rambutnya gimbal.

untung aja udah jatuh tuh ke jurang
Kata si Carla, si cewek Tarzan itu jatuh ke jurang.
Aduh, mendingan gue nggak usah kasih tahu raksasa ini kali ya. Daripada
Dan ribet ntar kalau dia tahu. Gue harus cari cewek.